Halo Sobat, penasaran sekarang kalau datang ke layanan informasi Bank Indonesia?
Gimana sih caranya? Yuk tonton video ini sampai habis.
Dalam rangka memberikan kemudahan informasi publik secara cepat, tepat waktu, dan dengan biaya ringan.
Layanan informasi Bank Indonesia untuk publik bisa banget sobat kunjungi di Visitor Center Bank Indonesia loh.
Hal ini juga sebagai wujud transparansi Bank Indonesia dalam memberikan layanan informasi yang berkualitas kepada publik.
Nah, namun sebagai langkah dalam mencegah penyebaran COVID-19 di era kebiasaan baru,
Kunjungan ke Visitor Center Bank Indonesia dibatasi maksimal 10 orang perharinya.
Tentunya dengan mengisi form rencana kunjungan terlebih dahulu yang tertera dalam website bi.go.id ya Sobat.
Dan ingat, ketika datang ke sini, sobat wajib memiliki aplikasi Peduli Lindungi, berpakaian rapi,
Dan membawa identitas diri serta menaati protokol kesehatan yang ada.
Selain itu, untuk lebih meningkatkan pelayanan, Bank Indonesia juga menyediakan informasi bagi penyandang disabilitas.
Seperti penyediaan juru bahasa isyarat.
Serta visitor center layanan informasi publik yang ramah disabilitas.
Untuk layanan informasi publik Bank Indonesia sendiri,
Beroperasi setiap hari kerja mulai pukul 8 hingga 16 waktu Indonesia Barat.
Sobat semua bisa banget mengakses layanan informasi publik Bank Indonesia.
Karena keterbukaan informasi adalah komitmen PPID Bank Indonesia.
Maka dari itu, selain menerima permohonan informasi,
Bank Indonesia juga secara aktif mengumumkan berbagai tugas dan kegiatan di lingkungan Bank Indonesia.
Melalui berbagai platform digital, baik di website maupun media sosial.
Sehingga jika kalian ingin banyak bertanya mulai dari SBI, cara menukar uang lusuh atau uang rusak sekalipun,
Sobat bisa banget datang ke sini atau bisa hubungi call center di 1.
Jadi, selamat datang di layanan informasi publik Bank Indonesia ya Sobat.